Koordinator Bidang Polhukam Partai Golkar Yoris Raweyai menegaskan
Berita tentang pemecatannya sebagai Korbit Polhukam DPP Golkar tidak benar.
Ia menyebut hanya dua orang yang berhak memutuskan pemecatan pengurus DPP Golkar.
Yaitu Ketua Harian DPP Golkar Nurdin Halid dan Sekretaris Jenderal Golkar Idrus Marham.
Menurut Yoris, kewenangan membicarakan pemecatan yang melekat pada ketua harian dan sekjen DPP tersebut.
Sudah diputuskan dalam rapat pleno 1,5 bulan lalu.
Ia menyatakan tidak pernah melihat dan menerima pemecatan itu.
Sebelumnya, Ketua DPP Golkar Bidang Pemenangan Pemilu Wilayah Indonesia Timur, Aziz Samuel mengatakan,
Yoris kerap menyuarakan pelengseran Setia Novanto dari jabatan Ketua Umum Golkar.
Aziz mengatakan Yoris dianggap telah menimbulkan banyak persoalan yang kalangan.
Yang akhirnya membuat internal Golkar gaduh.
Maka posisinya sebagai Korbit Polhukam digantikan oleh Letjen Purnawirawan Eko Widiatmoko.
Pergantian, itu kan kalian tanya. Sekarang saya balik tanya dong.
Pertama, kalian udah dapat itu surat belum?
Nggak ada kan? Satu.
Terus yang menyampaikan itu siapa?
Orang kalau ada perubahan itu sesuai dengan mekanisme.
Yang bisa berhak menyampaikan itu hanya ada dua.
Ketua harian atau sekjen.
Itu keputusan mekanisme.
Jadi kalau ada orang yang menyampaikan.
Yang tidak memiliki kompetensi.
Ya terus kalau saya tanggapi kan berarti sayanya yang goblok kan.
Kenapa kita harus mendengar isu yang nggak ada?
Kalau buat saya nggak ada.